Gara-gara lo nih, perjalanan kita ke Jogja ketunda lagi.
Eh, lo kok lu jadi nyalahin gue sih?
Orang lu yang turun sendiri dari motor, lu yang sok-sok jadi pahlawan.
Lu kenapa nyalain gue?
Kok lu nyalahin gua sih?
Lu sendiri yang milih lewat sini.
Ntar sampe Jogja gue aduin lo sama bokap.
Itu rese eh.
Ya lumayan lah, tapi masih sakit-sakit sedikit sih.
Waduh, Ton, aku masih kepikiran terus nih.
Ya udah, kita lawan aja.
Kenapa sih kita harus takut?
Mereka itu semua cuma mulutnya doang yang gede.
Santai aja kenapa?
Mereka nggak bakalan nyerang kita lagi.
Wong teman mereka aja banyak yang luka kok.
Tapi kan teman kita juga banyak yang luka.
Ya ampun, lapar, lapar. Nanti buka puasa bentar lagi.
Dimas, Dimas, astagfirullahaladzim. Eh.
Lu jangan kayak anak kecil dong.
Gue ke rumah sakit aja gampang kan?
Dasar lu tuh gak sopan ya, omongan gue diputer-puter.
Lapar banget gue bener nih, ntar mah gue kambuh nih.
Mudah-mudahan lu baik-baik aja ya.
Lu kan juga tetap kakak gua.
Lu yang selalu ngebantuin gue nyelesain masalah dalam perjalanan ini.
Yaudah, kita tenang.
Kalau misalkan mereka nyerang, toh bukan malam ini juga kan?
Udah, kita nggak usah pusing.
Oke, sekarang kalian semua bebas jalan ke mana aja.
Tapi satu saya minta, kalian semua harus waspada.
Kalau misalkan mereka menyerang kalian, kalian harus bisa kasih tahu satu sama lain.

kiab x ya udah lah bikini sagit dari newspapers dong
Kayak gue harus nemuin dia sendiri nih.
Lo mau bunuh kita ya?
Lu berdua yang salah, dia nggak salah.
Lu kalau nyebrang tuh pakai mata dong, lihat dulu ada kendaraan apa enggak.
Jangan, Pak, jangan.
Kenapa lu berani sama gua?
Makanya lu lain kali.
bi bi bi jangan
bi mas udah di
Udah. Gua.

Kesel.
Mana perlu.
Enggak, Mas. Saya cuma mau keluar sebentar.
Ransel, helm, ini jaket ikut cari angin juga.
Ini di ransel saya banyak sekali sampah, mau saya buang di luar sekalian.
Mas.
Udah kampung segede gini, di mana gue nyari dia?
Udah kampung segede gini, di mana gue nyari dia?
kau luar biasa
Baru aja gue mau nyariin lo.
Gua juga baru mikirin lo, Dim.
Perjalanan kita ke Jogja ketunda lagi.
Mana tanggung jawab lo?
Lo kok lu jadi nyalahin gue sih?
orang orang yang turun sendiri dari motor
Lo yang sok-sok jadi pahlawan.
Lu kenapa nyalain nyalain gua? Kok lu nyalahin gua sih?
Lu sendiri yang milih lewat sini.
Ntar sampai Jogja gue aduin lo sama bokap.
Gue juga bisa ngadu ke bokap.
Ya gue gak kenapa-napa lah, Kak.
Gue gak mungkin ada di sini nyariin lo.
Gue pengen tahu banget kabar lu gimana.
Ya, alhamdulillah gue baik-baik aja.
Lu juga kan?
Iya, gue baik-baik aja.
Gue kangen lagi sebenarnya sama lo.
Gue juga kangen banget sama lo.
Lu kakak gue satu-satunya.
Udah deh, kita nggak usah ribut lagi.
Lu tuh adik gue yang paling bengal, tau gak sih lu?
Mendingan sekarang kita pergi yuk.
Daripada mereka nemuin kita lagi.
Eh, lu bawa tas lu nih, berat tau gak sih?
Gue udah bosan.
gue udah bosan disini
Saya minta maaf.